Tim Satgas Pangan Provinsi Sumatera Utara menemukan dugaan penimbunan 75 ton minyak goreng minyak kita.
Di gudang produsen PT Yorgo Anugrah Nusantara dan distributor Yorgo Jawara Retail di Medan, Sumatera Utara, Senin siang.
Saat Satgas datang, pimpinan perusahaan mencoba berbohong dengan mengaku perusahaan mereka hanya memproduksi minyak goreng curah.
Temuan ini diserahkan ke petugas penyidik pegawai negeri sipil dari Dinas Perindustrian dan Perdagangan Provinsi Sumatera Utara.
Satgas Pangan Sumut menduga Minyakita produksi bulan November dan Desember 2022 yang tidak didistribusikan ini.
Menjadi salah satu penyebab naiknya angka inflasi di Sumatera Utara pada bulan Januari.
Waktu wawancara awal itu mereka tidak mengakui bahwa mereka memproduksi atau mendistribusikan minyak kita.
Mereka selalu menyebut bahwa mereka memproduksi dan menyalurkan minyak curah.
Setelah itu kita cek di gudang.
Di gudang itu kita dapatkan ada sekitar 75 ton minyak kita.
Dan kita juga langsung cek ke sistem stoknya bahwa memang itu betul adalah milik PT Yargo Jawara Retail.